Kita ke informasi yang tengah menjadi sorotan, tembakan salvo dan isak tangis keluarga mewarnai pemakaman korban kerusuhan di markas Komando Brimob.
Kondisi Mako Brimob sendiri sudah berangsur kondusif, kepolisian berhasil menanggulangi rusuh yang berlangsung selama 36 jam tersebut.
Isak tangis mengiringi proses pemakaman jenazah Aibda Deni Setiadi di TPU Setu Cipayung Rabu malam.
Almarhum Denny dimakamkan di TPU Setu dengan proses pemakaman secara militer dan dipimpin langsung oleh Kapolres Metro Bekasi Kota, Kombes Pol Indarto, sebagai inspektur upacara.
Aibda Deni merupakan anggota Reserse Narkoba Polres Bekasi Kota.
Namun saat peristiwa kerusuhan di Makobrimob terjadi, Aipda Deni tengah diperbantukan untuk keamanan di Makobrimob.
Sementara itu jenazah Bribtu Fandi Setio Nugroho tiba di rumah duka di Kota Magelang, Jawa Tengah pada Kamis pagi.
Di tempat kelahirannya, almarhum langsung dimakamkan di pemakaman umum Kuncen yang berjarak sekitar 1 km dari rumah duka.
Pemakaman diiringi dengan upacara dinas kepolisian dan tembakan salvo.
Adapun narapidana teroris di Rutan Cabang Salemba, Mako Brimob Kelapa II, Depok, yang menyebabkan kerusuhan pada Kamis pagi telah berhasil dibekuk pihak kepolisian.
Operasi ini mengakhiri drama kerusuhan yang telah berlangsung selama 36 jam.
Dalam operasi penindakan Kamis pagi, Menko Polhukam Wiranto mengatakan ada dua jenis penanganan yang dilakukan polisi.
Pendekatan halus untuk 145 napi teroris yang menyerah tanpa syarat.

Untuk melumpuhkan 10 napi teroris yang bertahan. Sebelumnya.
Pada Rabu malam, tim negosiator Polri berhasil.

kerang mereka berada di arah bagian negara udara karena benar benar terlalu banyak penyihir di tanah
Dalam perawatan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Menurut keterangan Wakapolri, semua
Napi teroris yang berhasil dilumpuhkan.
Kepolisian. Sementara satu di antaranya.
Adalah narapidana.